Katanya kemarin Papa ke villa ya? Ngapain tumben banget Papa ke sana? Enggak.
Apa-apa, Papa cuma meninjau aja. Udah lama gak ke villa. Oh ya, gimana?
Kabar kamu dengan Edgar? Baik-baik aja.

Lah. Alah, bohong aja sih lu. Serius, mau gue kenalin nggak? Orangnya baik banget, cantik, hidungnya.
Mancung, imut. Pokoknya kayak bidadari deh. Baja.
Lahir tahun berapa?
Tahun 82. Wah, berarti.
Ya sama almarhum kakakku.

Baca kenapa? Hey, Dik.
Eh, Dik, lu tuh apa-apaan sih, Dik?
Ini cuma perlombaan biasa, Dik.
Lu tuh gak bisa banget ya nerima kekalahan, hah?
Seharusnya lu tuh ngasih selamat ke gue.
Bukan lu mukul gua.
Jadi lu minta selamat, ha?
Nih tangan lu, selamat ya.
Tapi mulai sekarang kita bukan teman, saingan.
Gue bukan nomor satu lagi, Ram.
Percuma gue hidup.
Nggak apa-apa, Papa cuma meninjau aja. Udah lama nggak ke
Oh ya, gimana? Kabar kamu dengan Edgar?
Baik-baik aja kan?
Pa, kalau Papa denger ini, pasti Papa bakal marah.
Tapi aku udah gak bisa sama-sama Edgar lagi, Pa.
Ya sudah, nggak apa-apa.
Pokoknya kalau menurut kamu itu baik, ya kamu lakukan saja yang terbaik.
Papa kan sudah pesan sama kamu.
Lakukan sesuatunya dengan perasaan.
Kalau kamu nggak punya perasaan lagi sama dia, ya nggak usah dipaksakan.
Ya cari aja sekarang ini kesibukan apa gitu.
Asal kamu tidak.
Dengan ibu kamu.
Mungkin ini permintaan Papa sama kamu.
Kalau nanti Papa sudah meninggal, ya silakan kalau kamu mau ketemu dengan ibu kamu.
Tapi selama kamu tahu papa masih hidup, jangan ketemu sama ibu kamu.
Cuma itu permintaan Papa.
Ya sudah, tidak perlu kamu pikirkan.
Papa berangkat dulu.
Papa tenang aja ya.
Aku akan selalu nemenin Papa.
Sekarang kan aku satu-satunya anggota keluarga papa.
Jadi aku akan selalu nurut semua kata-katanya Papa.
Papa berangkat dulu ya.
Barusan Baja telepon.
Saya bawa sendiri.
Aduh, si Bajak kenapa sih?
Gue sama sekali nggak
Tahu kalau selama ini.
Ya ampun, apa yang aku
Apa coba nanti pendapat dia?
Kalau dia tahu aku datang ke sini?
Tapi aku benar-benar khawatir.
Baja, kamu ada di dalam nggak?
Kok nggak dikunci?
Baja, aku masuk ya.
Raja, kamu kenapa?
Ya ampun, Baja.
Bajak kamu kenapa?
Baja bangun, Baja.
Aku nggak bisa menerimanya.
Tolong jujur sama aku.
Apa kamu nggak mau terima cincin ini karena Baja?
Aku mau dengar jawaban kamu.
Aku juga nggak tahu.
Kamu suka sama dia?
Aku juga gak tahu, Edgar.
Kalau aku terima cincin itu dari kamu.
Aku akan sangat merasa bersalah sama Baja.
Aku harus bagaimana sekarang?
Ya ampun, Baja.
Badan kamu tuh panas banget sih.
Jangan.
Kamu kenapa sih tadi kamu tiba-tiba teriak?
Kamu tuh bikin kaget tau nggak?
ya ampun baja
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.